Situasi di Pelabuhan Merak, Banten pada hari kedua Lebaran 23 April masih terpantau landai dan belum terjadi kepadatan penumpang.
Pihak ASDP memprediksi puncak arus balik 2023 akan terjadi dua gelombang, yakni 25 sampai 25 April dan 30 April sampai 1 Mei mendatang.
Sejumlah antisipasi telah dipersiapkan, mulai membuka layanan pembelian tiket online hingga meningkatkan jumlah kapal yang beroperasi.